Dua mahasiswa asal Bandung dan Jakarta ini bernama Felicia dan Alvita.
2 bulan sudah mereka menjalankan bisnis layanan jasa titip antar kota dari Bandung ke Jakarta dan sebaliknya.
Ide awalnya muncul ketika keduanya harus melakukan perkuliahan daring akibat pandemi.
Mereka berdua kemudian memanfaatkan waktu luang untuk berbisnis.
Layanan jasa titip yang mereka buka adalah jastip makanan, baik dari Bandung maupun Jakarta.
Setiap minggu mereka dapat melayani lebih dari 20 pelanggan melalui akun Instagram.
Di tengah pandemi ini, mereka kebanjiran order yang membuat keuntungan bisa mencapai belasan juta rupiah per bulan.
Keuntungannya sih buat kami ya lebih ke bisa punya uang jajan sendiri sih. Jadi nggak minta ke orang tua lagi gitu.
Tapi kalau untuk nominalnya, omsetnya mungkin bisa 3 sampai 4 juta seminggu.
usaha jas tip ini juga dimulai
Dilakukan oleh warga Solo bernama Evi Sofia.
Selama pandemi, usahanya semakin berjaya.
Setiap hari, Evi dibantu adiknya secara rutin memesan, mencarikan dan mengirim pesanan para pelanggan.
Pesanan biasanya berupa kue khas Solo, tahu bacem, dan beberapa makanan ringan lain.
Evi memberi garansi pengiriman ulang makanan yang sama jika terjadi keterlambatan waktu pengiriman.
Yang membuat makanan tidak bisa dimakan atau kedaluarsa selama proses pengiriman.
Ya keuntungannya ya alhamdulillah lah.
Alhamdulillah ya, maksudnya jauh melebihi penghasilan saya saat menjadi karyawan.
Menurut pengamat ekonomi Universitas Pasundan, Acuviarta Kartabi,
Sebetulnya fenomena layanan jasa titip sudah mulai bermunculan sebelum pandemi COVID-19.
Mulai ramai kembali saat pandemi karena beberapa faktor, salah satunya adanya pembatasan.
Acuviarta mengatakan.
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan konsumen jika akan menggunakan layanan jastip.
Dan yang paling penting, orang yang kita tugasi untuk membeli sebagai jasa titip itu.
Betul-betul adalah orang yang bisa kita percaya begitu.
Nah, itu biasanya menurut saya ya harus ditampilkan juga dalam konten-konten tertentu.
Biar ada penelusuran, rekam jejak gitu ya.
Acuviarta Kartabi memprediksi layanan jastip akan semakin berkembang.
Asalkan pelaku bisnis ini konsisten melakukan berbagai inovasi bisnis.
Salah satunya keterbukaan konten dan informasi yang dimuat dalam berbagai media.
Antara lain di media sosial.